Sam! Jalan aja, jalan. Sam, gue mau ngomong sama lu, Sam.
Lan, lo serius sama kata
Aku.
Ngapain lo di
Sam, bangku ini bukan punya siapa-siapa.
Belum dimilikin sama siapa-siapa.
Semua orang yang mau deketin Wulan itu berhak.
Mau Roman, mau Devon, mau Justin Bieber, Zayn Malik sekalian berhak.
Di depan semua orang dia bilang dia tuh suka sama lo.
Ternyata dia ngomong gitu cuma buat ngejaga perasaan gue.
Gue udah tahu kok semua dari awal.
Sam, pertama kali gue ngeliat Roman, kenal sama Roman.
Gue aja bisa langsung tahu loh dia suka sama siapa sebenarnya.
Masa gue lebih tahu Roman ketimbang lo?
Kalau menurut lo Roman itu yang paling benar, silakan bela dia.
Di sini gue bukan bela.
Siapa-siapa, Sam.
Gue cuma mau negasin satu hal sama lo, Sam.
Yang bikin hidup seseorang susah itu bukan karena banyaknya masalah.
Tapi karena orang itu suka nyari hal-hal yang gak seharusnya jadi masalah.
Aku tuh cuma sehari kok ke Singapura.
Besok juga sudah pulang. Makasih, nah.
Nanti kalau kamu udah sampai, kamu kabarin aku ya.
Kamu kenapa malah jadi sedih kayak begitu?
Enggak kok, Mas.
Aku cuma senang aja.
Karena kamu mencintai aku, Mas.
Kamu tuh aneh.
Ya kan wajar aja kalau suami itu mencintai istrinya sendiri.
Terus kamu bilang apa?
Gue jalan dulu ya.
Apa aku sudah benar-benar jatuh cinta sama Mas Andika?
Desain yang kamu bikin.
Ditolak untuk yang ketiga kalinya oleh developer.
Cepat kamu bikin rancangan baru.
Dan ajukan sama saya.
Gara-gara terus mikirin Tiana.
Pekerjaan jadi berantakan.
Aku mau ketemu sama kamu bisa?
Tadi katanya mau makan. Gimana sih? Mau makan. Sam! Sam! Sam!
Sam, gue mau ngomong sama lo.
Gua nggak akan minggir. Gua mau ngomong sama lo. Minggir nggak atau gua tabrak? Minggir nggak lu? Ted, Ted, jalan, Ted, jalan, Ted.
Kalau kita sama-sama diam, masalah kita nggak akan kelar.
Gua ring tinju.
Gue gak bisa mukul walaupun gue pengen.
Samuel mau ngomong.
Agak-agak pincang. Jadi biar
enggak akan manusia
Gue. Tapi lu di kampung lu waktu itu lu pernah.
Ketemu mobil nggak?
Sam ke mana ya? Sam udah pulang deh. Ih, kok dia balik?
Duluan Kak.
Pulang. Saya tidak.
jalnya gak butuh
Tika, apa?

Habis itu dilepeh deh. Oh, Eh, kalau ngomong tuh diayak dulu dong.

Dapet.
Kalian di sini?
Bella, Susan, Tika, sekarang laksanakan hukuman kalian.
Pak, tapi kan kita udah mesti pulang, Pak. Iya.
Udah jam segini.
Atau mau Bapak tambahin hukumannya?
Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan. Iya. Ya udah, ayo sekarang.
Ya, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo.
Ini gara-gara lo.
Apaan sih kok jadi gara-gara gue?